Bel, aku panggilin dokter atau bidan ya.
Ya, untuk meriksa kamu ya.
Aku titipkan Bella kepadamu.
Karena Engkau Maha Tahu.
Engkau tahu di mana istri dan anakku berada.
Tolong lindungilah mereka.
Dan pertemukanlah kami, ya Allah.
Kenapa aku bisa ada di sini?
Ya Allah, aku mohon berilah petunjuk mengenai keberadaannya.
Berilah aku kekuatan untuk terus mencarinya.
Hingga aku berhasil menemukannya.
Ya Allah, aku mohon lindungi Bella.
Jaga dia sampai aku menemukannya kembali.
Siapa yang mendoakan aku?
Bu, gimana demamnya Bella?
Ya, Bella masih demam.
Semoga aja Bella kuat dan bisa bertahan. Pa.
Sebaiknya ibu telepon papanya aja.
supaya papanya berhenti
Bisa menemui Bella, Bu.
Papanya sudah meninggal.
Berarti ini ada yang gak beres, Bu.
Katanya kalau misalkan orang sakit itu mengigau.
memanggil manggil orang yang sudah meninggal
Itu dia mau nyusul.
Berarti saya harus cari pertolongan, Bu.
Enggak. Kamu mau ke mana?
Saya mau ngasih tahu suaminya Bella, Bu.
Anak yang ada dalam kandungan Bella itu.
Anak dari laki-laki di depan rumah.
Dan dia harus tahu dan harus tanggung jawab, Bu.
Biar Bella dibawa ke rumah sakit.
Dan menanggung biaya pengobatannya.
Karena kami kan nggak punya uang.
Tolong jangan ke sana.
Anak di dalam kandungan aku itu.
Bukan anak dia.
Aku bisa benci.
Jadi ibu sekaligus bapak untuk anak aku.
Itu udah cukup.
Biar bagaimanapun juga.
Anak itu butuh bapaknya.
Yang melakukan tes DNA dan ditolak.
Padahal dia selama 2 tahun tinggal bersama Syifa.
Dia sama sekali tidak pernah meragukan anaknya.
Tapi hanya dengan selembar kertas.
Dia malah mengusir kita di jalanan.
Setelah kejadian itu.
Apa dia pikir akan mengakui kehamilanku ini?
Aku gak mau lagi.
Dipaksa melakukan tes DNA, dihina.
Apa kamu mau aku seperti itu, Siti?
Lebih baik Afif nggak tahu masalah ini.
aku gak mau lagi
Cuma seorang ibu.
Yang tahu siapa ayah yang dikandungnya.
Dan aku gak perlu membuktikan ke siapa pun.
Allah pasti melindungi aku.
Aku berserah kepada Allah.
Allah telah menitipkan.
Berarti Allah juga percaya.
Kalau aku mampu menjaganya.
Bella lebih baik.
Aku titipkan Bella kepadamu.
Karena Engkau Maha Tahu.
Engkau tahu di mana istri dan anakku berada.
Tolong lindungilah mereka.
Dan pertemukanlah kami, ya Allah, dalam kebahagiaan.
Aku mohon kepadamu ya Allah.
Ngapain lagi tidur di bawah?
Tempat tidur mama beliin mahal loh.
Ngapain kamu tidur di lantai?
Afif akan tidur di lantai.
Dan gak mau tidur di kasur yang nyaman ini.
Afif juga akan makan seadanya.
Karena saat ini.
Bella dan Syifa juga pasti lagi menderita.
Kamu mau demo?
Mau sama-sama menderita?
Seperti perempuan pembawa sial itu.
Mau ngapain si Afif?
Udahlah cukup, stop.
Gak usah mikirin mereka, gak ada gunanya.
Hidup Bella dan Siva menderita.
Jadi Afif akan menjalani kehidupan seperti mereka.
Bener ya tuh perempuan ya.
Udah gak tinggal di sini.
Tetep aja masih bisa.
Membuat kamu jadi susah di dalam rumah ini.
Saat ini mama nggak perlu menyalahkan orang lain.
Kalaupun ada yang pantas disalahkan.
Itu adalah aku.
Mama gak ngerti sama jalan pikiran kamu.
Bicara sama kamu tetap aja kamu gak pernah.
Mau dengarkan mama.
Mama sumpahin ya, itu perempuan.
Biar kita semua nggak susah.
Mama gak perlu sumpahin orang lain.
Karena bisa saja.
Sumpah itu kembali kepada kita.
Gak akan ke mama.
Selama belum menemukan Bella dan Syifa,
Dia akan terus menyiksa dirinya seperti ini.
Aku gak tega lihat dia seperti ini lagi.
Pokoknya aku harus kasih tahu.
Sepertinya Raina mau menemui Afif.
Dia pasti mau ngasih tahu Afif soal Bella. Gak.
Gak akan biarin ini terjadi.
Jangan macam-macam kamu.
Radit pasti mau ngancem aku lagi.
Tapi aku gak peduli.
Dia boleh ngelakuin apa pun yang dia mau.
Aku gak akan biarin Afif terus-terusan tersiksa dan menderita seperti ini.
Kamu ingatkan foto dan video kamu?
Ancaman.
aku gak peduli
aku gak peduli
aku gak peduli
aku gak peduli
aku gak peduli
aku gak peduli
aku gak peduli
aku gak peduli
Afif.
Afif.
Aku udah.

aku udah mikirin semuanya
dan menurut aku